Kamis malam, Commuter Line jurusan Stasiun Bogor tidak dapat melanjutkan perjalanan.
Kereta ini terpaksa berhenti di Stasiun Citayam.
Layang-layang yang tersangkut di atas salah satu gerbong menjadi penyebabnya.
Para penumpang yang ingin segera melanjutkan perjalanan terpaksa berpindah ke rangkaian kereta di jalur sebelahnya.
Namun ada juga yang memilih menunggu.
Ini hanya accident kecil aja.
Satu, yang kedua jarang-jarang.
Dan ini juga untung aja masih di stasiun gitu.
Kalau di tengah-tengah antara jarak antara dua stasiun, kasihan penumpangnya.
Petugas pun segera mengambil layang-layang yang tersangkut dengan alat khusus berukuran panjang.
Hal ini dilakukan dengan hati-hati karena layang-layang tersebut tersangkut di jaringan listrik komuter lain.
Tak lama petugas berhasil mengamankan layang-layang.
Situasi dinyatakan aman dan kereta dapat bergerak melanjutkan perjalanan.
Kereta Komuter Line jurusan Stasiun Bogor sudah dapat diberangkatkan kembali.
Pengambilan layang-layang yang sempat tersangkut di atas gerbong tidak menemui kendala yang berarti.
Para penumpang sudah dapat kembali melanjutkan perjalanan.
Nurina Malinda, Citayam, Jawa Barat.